Sore hari ini saya bersama Karopenmas berada di Media Center.
Yang pertama tentunya kita semuanya tentunya ikut bela sungkawa dengan gugurnya 5 anggota Polri.
Ya, mereka adalah Bhayangkara yang telah mengabdikan hidupnya negara.
Kelima anggota Polri tersebut telah mendapat KPLB.
Luar biasa, Anumerta, berdasarkan skep Kapolri.
Nopol 615 5 Romawi 2018 tanggal 9 Mei.
Rekan-rekan sekalian, dapat kami laporkan bahwa situasi saat ini.
Khususnya di Rutan Brimob.
Sudah dapat dikendalikan.
Mungkin tadi juga sudah Pak Karopenmas sudah memberikan update.
Dan ini kita akan update terus secara berkala sambil melihat perkembangan.
Karena kita masih berupaya, tim negosiator kita dari Polri terus melakukan negosiasi di lokasi.
Dengan harapan bisa mendapatkan hasil.

Tentunya dengan dukungan rekan-rekan media yang menyampaikan kepada masyarakat.
Mohon masyarakat tidak gelisah, tidak takut, karena semua masih dalam kendali kita.
Dan kami mohon kepada seluruh masyarakat juga.
Jangan.
Percaya.
Dengan media-media tidak jelas.
Yang memprovokasi fakta-fakta dengan tujuan-tujuan tertentu.
Kami akan selalu memberikan perkembangan terakhir kepada masyarakat melalui rekan-rekan wartawan.
terus filsafah yang ada
Mungkin dari saya itu aja dulu.
Kalau ada.
tunggu tunggu satu sama satu
pak saya aninta dari who ingin bertanya

sebetulnya orang dari jerman di warga ini lebih banyak pemerkaan orang people

Ini apa dari inmates ini, dari yang di penjara ini.
Tuntutannya apa, Pak? Kemudian.
Apakah ada deadline?
Apakah ada hubungannya dengan
Aman Abdurrahman dan deadline-nya.
Kapan, Pak, sampai akhirnya tindakan?
Yang seperti diungkapkan Pak Iqbal tadi.
Ada deadline-nya nggak, Pak? Terima kasih.
Tuntutan ya, karena memang.
Dan ada yang memprovokasi.
Memprovokasi yang lain.
Tim negosiasi masih berjalan.
Jalan keluar yang terbaik.
Kalau masalah deadline sebetulnya.
Kita mengharapkan lebih cepat selesai lebih bagus.
Dengan tim negosiasi.
Menyampaikan kepada mereka.
Mereka juga bisa menerima apa yang disampaikan.
Kalau dibilang ada hubungan.
Kemarin mereka menuntut itu.
Sebetulnya awalnya saya katakan tadi masalah-masalahnya masalah sepele.
yaitu imbuan saja
Ribuan saja. Ya.
jumlah teroris yang sekarang
Pak, terkait jumlah teroris sebenarnya berapa, Pak? Jumlah teroris.
Sekarang.
caranya seperti apa pak
Yang kedua, agak detail jumlah senjata dan jenis senjata dan caranya seperti apa, Pak? Mendobrak, maksudnya membobol.
Jumlahnya nanti kita akan cek lagi.
Kemudian senjata yang ada di dalam diperkirakan adalah yang diambil dari rekan-rekan kami yang gugur.
Yang membawa senjata yang dirampas oleh mereka.
Masih melakukan pendalaman.
Mungkin itu ya.
Ada sekitar 3 atau 4 orang yang melakukan negosiasi.
Tapi kalau untuk pengamanan ya cukup banyak.
Ya, itu.
Dari Elshinta, Pak.
Pak. Bentar, bentar.

Pak, ini kan saya kami dapat informasi katanya ada tahanan wanita dan juga anak yang ada di dalam rutan.
Makobrimob itu katanya disandra. Apakah itu?
Benar.
Terus apakah sudah dikeluarkan? Yang kedua, ini saya dapat info juga katanya.
filipina dan kompok ini satu tahanan yang bermanfaat pun hewan

yang terakhir ini eee
Apakah itu benar dan memang berkaitan dengan jaringan tertentu gitu? Yang terakhir ini, sampai saat ini sudah berapa
Senjata yang berhasil diamankan oleh Polri setelah kejadian itu kan tadi kan sempat dibilang bahwa senjata itu kan tidak dirampas. Maksudnya senjata yang berhasil dikembalikan gitu. Maksudnya. Mengenai di dalam ya.
maksudnya senjata yang berhasil dikembalikan
Update yang terakhir.
Kalau jumlah tadi juga kita sedang minta yang terakhir karena kita tidak bisa mendata di dalam langsung.
Seperti kita ketahui bahwa di situ ada yang masih dalam proses penyidikan.
Ya, sementara diperiksa kemarin, baru datang.
Jadi kita jumlahnya tidak.
Nanti akan kita cek lagi.
Kita akan dalami lagi dan kita minta informasi.
Masalah senjata, nah itu tadi yang.
Senjata masih kita belum bisa.
Mengambil balik masih ada di mereka.
Yang kita upayakan adalah itu.
Kalau satu ruangan berapa ini?
Memang di situ ada beberapa blok.
Jumlahnya mungkin lebih dari.
Sesuai dengan sudah cukup penuh ya.
Di luar dari kapasitas yang normal.
Pak Didis dari Kompas TV.
Sampai saat ini apa sih yang menyebabkan sulitnya negosiasi belum selesai?
Dan bagaimana sekarang kondisi tahanan yang
Sanderaan yang masih ada di dalam.
Ini masalah tuntutan.
Jadi mungkin tidak bisa saya buka di forum ini.
Ada tuntutan-tuntutan itu.
Karena tim negosiasi masih berjalan.
Yang lain-lain mungkin nanti kita akan.
Kondisi sandera kita masih berharap.
Masih baik-baik saja.
Kita berharap demikian.
Segera kita bisa.
Lakukan negosiasi dengan mereka.
Si Ahok dan Ahok ini.
Itu kita kan tidak bisa masuk.
Kita tidak masuk, tapi moga baik.
Karena itu terpisah ini bloknya.
dikasih pak nama nama yang gugur
Dibacakan oleh Pak Iqbal.
bangan yang mati di tanah
Dengan yang masih di sana, Jenderal. Pak, ini afiliasinya ke mana Pak mereka ini?
Yang pertama, rekan kami yang gugur.
Iptu Luar Biasa Anumerta.
Yang pertama, Ibtu Luar Biasa Anumerta.
Ipda Luar Biasa Anumerta.
Brigadir Polisi Luar Biasa Anumerta.
Briptu Luar Biasa Syukron Fadli.
Briptu Luar Biasa Anumerta.
Wahyu Catur Pamungkas.
4 dari Satuan Detasmen Khusus.
Anti Teror Kepolisian Negara Republik Indonesia.

Khusus.
Yaitu Brigadir Kepala Iwan Sarjana. Brigadir Kepala Iwan Sarjana dari Detasemen Khusus 88 Anti Teror.